Kita ke informasi lain, pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengizinkan 62 usaha karaoke di ibu kota untuk melakukan uji coba pembukaan di masa PPKM level 1.
Aturan ini tertuang dalam Surat Edaran Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif DKI Jakarta nomor 291 SE 2.
Durasi bernyanyi pengunjung juga dibatasi maksimal 3 jam.
Kasi Pengawasan dan Pengendalian Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Ivan kepada Detikcom menyatakan bahwa.
Sebanyak 62 tempat karaoke di ibu kota yang sebelumnya telah lolos tahap verifikasi dan uji kelayakan per hari ini sudah diperbolehkan buka.